Kita sudah bergabung bersama salah satu penenun kain endek, Kadek Antari di Badung, Bali.
Selamat siang, Mbak Antari.
Selamat siang, Mbak.
Baik, Mbak Antari, kalau misalnya tadi sempat melihat dan yang sekarang lagi viral-viralnya.
Ini satu brand terkemuka dunia, Christian Dior, menggunakan kain endek di salah satu koleksinya untuk tahun 2020.
Dan akhirnya sekarang kain endek semakin dilirik di mata dunia sebagai salah satu pengrajinnya.
Baik Mbak ya, dari saya pertama mendengar tersebut, saya sangat senang sekali dan merasa bangga.
Karena dalam kondisi sekarang, jadi kain tradisional Indonesia khususnya Bali sendiri.
Bisa masuk di kancah internasional dan disukai oleh salah satu desainer terkenal di internasional.
Jadi saya sangat bangga sekali dan semoga ini bisa jadi penyemangat buat kami para pengrajin endek di Bali.
Untuk bisa lebih dan tetap semangat di masa pandemi ini.
Oke, Mbak Antari, kalau untuk kawan-kawan pengrajin tenun endek di sana ini seperti apa sih?
Kita tahu Bali ini kan gerbang dari dunia internasional.
Otomatis banyak sekali mungkin warga asing, masyarakat asing yang memang melihat langsung pengerjaannya dan juga membelinya.
Kalau dari selama ini yang Mbak Antari dan teman-teman tahu di sana,
Memang sebesar itukah minat masyarakat dari luar negeri terhadap
Tenun endek ini?
Baik Mbak ya, jadi untuk peminat oleh masyarakat luar negeri.
Itu memang kain Bali itu yang kain dengan motif-motif memang klasik.
Jadi seperti yang dikenakan untuk kemarin fashion show itu, jadi motifnya itu motif-motif klasik Bali.
Dan saya sendiri juga pernah menerima pesanan-pesanan.
Oleh artis-artis model-model yang luar negeri yang dengan menggunakan kain endak untuk fashion show-nya.
Oke, seperti siapa misalnya Mbak Antari yang melakukan pemesanan ke Mbak Antari langsung?
Kalau untuk gininya modelnya langsung, saya biasanya melalui garmentnya, Mbak.
Jadi desainer yang di Bali-nya Aang.
Kami pengrajin menerima pesanan dari garmennya.
Jadi memang sebelumnya sudah diketahui secara luas dengan sama.
Masyarakat internasional ya soal keindahan kain tenun endek klasik ini.
Boleh nggak sih Mbak, mungkin di dekat Mbak Antari ada koleksi yang memang Mbak Antari bikin.
Untuk bisa dipamerkan ke kami di sini.
Kami penasaran gitu, kalau yang motif-motif klasik itu seperti apa?
Oh, boleh, Mbak.
Jadi kalau yang ini kelihatan ya.
Kelihatan? Oh, cantik sekali.
Ya, ini saya mengambil warna dasar abu. Saya memang lebih suka warna-warna yang ini.
Nah, motifnya seperti yang dipakai untuk fashion show kemarin.
Tapi ini untuk cairan atau berbeda.
Jadi memang kelihatan lebih apa tuh motifnya itu penuh ya Mbak ya.
Nah, ini lebih jelasnya, ini karena ada paduan warna-warni mungkin sorry jadi motifnya.
Oke, cantik sekali ya.
Tapi Mbak Antari, kalau bicara soal pengerjaannya apa aja sih, Mbak?
Tantangannya dalam memproduksi kain endek ini, apalagi mengingat sekarang masa pandemi seperti ini.
Mungkin apakah bahan bakunya semakin sulit?
Baik ya Mbak ya, tantangannya untuk di masa pandemi sekarang ini.
Kalau peminatnya saya sendiri itu banyak masih pelanggan-pelanggan yang sangat meminati kain endek.

Tapi karena mungkin masa pandemi saat ini.
Tentu yang masih artinya tetap konsumtif terhadap kain itu sendiri.
Karena ini masalah.
Oke, baik.
Mbak Antari, sepertinya kita sedikit mengalami sedikit masalah koneksi.
Tapi tidak apa-apa, terima kasih.
Dan kita masyarakat Indonesia juga turut berbangga.
Akhirnya kain endek ini bisa go internasional gitu ya.
Terima kasih, Mbak Antari.